Dengan pengawalan polisi, EFY tersangka kasus pelecehan dan pemerasan penumpang rapid test.
Di Terminal 2 kedatangan dan selanjutnya dibawa ke Mapolresta Bandara Soekarno-Hatta.
Untuk pemeriksaan Jumat siang.
Sempat melarikan diri, tersangka akhirnya ditangkap tim Garuda Satreskrim Polresta Bandara Soekarno-Hatta.
Di kediamannya di daerah Balige, Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Dari penyidikan, tersangka merupakan sarjana kedokteran di salah satu kampus swasta di Sumatera Utara.
Namun belum mengambil sertifikasi sebagai dokter.
Polisi masih akan mendalami pemeriksaan terhadap tersangka untuk mendapatkan keterangan atas tindak pidana yang dilakukannya.
Dugaan awalnya yang bersangkutan karena viralnya dugaan perbuatan yang dilakukan oleh yang bersangkutan.
Yang bersangkutan berusaha untuk tidak mematuhi hukum, yang bersangkutan berusaha untuk agar
Tidak dimintai pertanggungjawaban oleh aparat kepolisian.
Sejak kasus ini dilaporkan oleh korban berinisial LNI, total sudah ada 15 saksi yang diperiksa oleh Satreskrim Polresta Bandara Soekarno-Hatta.
Mulai dari korban, rekanan, saksi ahli, hingga perusahaan tempat tersangka bekerja yakni PT Kimia Farma.
Tersangka EF dilaporkan telah melakukan penipuan dan pelecehan rapid test terhadap LNI di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
EF memasukkan hasil rapid test korban yang nyatanya non-reaktif.
Tersangka meminta uang sebesar 1,4 juta rupiah untuk mengubah hasil tes, bahkan melakukan pelecehan seksual.